Partai P3, partai yang sedari awal telah berkoalisi mendukung Basuki Cahayapurnama dalam Pilgub 2017.
Turut hadir memantau jalannya persidangan.
Mereka optimis proses hukum ini tidak menurunkan tren elektabilitas Ahok.
P3 juga menyatakan tidak terpengaruh kasus penistaan agama yang membuat calon petahana ini disidang.
Proses hukum ini justru meningkatkan popularitas Ahok.
Dan membuat masyarakat kembali mengevaluasi kinerja selama menjabat sebagai Gubernur DKI di periode 2012 hingga 2014. Maka kawan-kawan, apa pun. Justru kalau kita melihat dengan kasus Pak Ahok sudah masuk ke persidangan ini, tren Pak Ahok itu elektabilitas.
Kredibilitas Pak Ahok semakin bagus dari saksi-saksi yang dihadirkan di persidangan. Ternyata masyarakat bisa melihat itu secara utuh dari berita-berita yang disampaikan oleh teman-teman media.
Dan terus terang ini justru positif buat Pak Ahok.
Bahwa ternyata apa yang diberitakan di media, di medsos-medsos itu tidak sesuai dengan apa yang terjadi.